Pada tantangan Lego Construction, calon anggota Paskibraka 2023 terbagi menjadi beberapa tim dan kelompok kecil.
Di dalamnya mereka berbagi peran sebagai konseptor, mediator, dan eksekutor.
Konseptor bertugas menghafal bentuk dan warna Lego yang disediakan fasilitator, kemudian menyampaikannya ke mediator.
Tugas mediator selanjutnya adalah menyambung informasi dari konseptor ke eksekutor untuk membentuk Lego baru agar serupa dengan konstruksi Lego di awal.
Tantangan selanjutnya adalah bola liar. Capaska harus bekerja sama memindahkan bola di atas paralon bertali.
Bola kemudian dipindahkan ke paralon lainnya hingga ke titik akhir.
Ada pula tantangan langkah kepatuhan. Butuh kerjasama dan daya ingat tiap-tiap kelompok untuk dapat melewati tantangannya.
Tiap Capaska harus melalui kotak-kotak yang sudah ditentukan fasilitator dari titik awal sampai akhir.
Keseluruhan kegiatan outbound merupakan bagian dari Diklat Capaska 2023 yang diselenggarakan BPIP bekerja sama dengan Lemhanas RI.
Kenapa anak-anak ini diberikan pembekalan nilai-nilai kebangsaan?
Karena mereka adalah yang jelas asetnya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang mana kita tahu kita ini hidup di negara yang keragamannya sangat luar biasa.
Dan mereka sebagai anak generasi yang akan mengisi bonus demografi.
Jika sebelumnya pembekalan materi dan outbound dilakukan setelah upacara 17 Agustus,
Tahun ini Capaska mendapatkan pembekalan materi kebangsaan sebelum dimulainya kegiatan pelatihan baris berbaris.
Kenapa kita laksanakan sekarang di depan?
Momen team building ini malah jadi momen untuk merekatkan mereka satu sama lain.
Sehingga diharapkan adalah siapa pun yang nanti menjadi pembawa baki, pengibar, itu udah kita nggak bicara siapa, tapi bicara kita, Indonesia.
Seluruh kegiatan Outbound Capaska 2023 mengacu pada empat konsensus dasar bangsa, yaitu Pancasila sebagai dasar dan ideologi negara,
Undang-Undang Dasar 45 sebagai konstitusi.
Negara, Negara Kesatuan Republik Indonesia sebagai bentuk negara.
Dan Bhinneka Tunggal Ika sebagai semboyan negara.
Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.